Yang waktu kita culik dia di rumahnya.
Dan dia sudah suruh orang buat kasih bukti itu ke polisi.
Oke, terima kasih infonya.
Lo tetap jaga Dennis baik-baik, jangan sampai dia kabur.
Belum kelar satu masalah, muncul lagi masalah baru.
Gue harus lapor bos dulu deh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Resep yang papa kasih ke kamu udah kamu coba?
Alhamdulillah manjur, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Andin makannya lahap tadi.
Alhamdulillah kalau gitu.
Pernikahan itu adalah sebuah perjalanan.
Kalian harus mempelajari pasangan kalian seumur hidup.
Dalam pernikahan pasti ada ups and down, ada kerikil-kerikil yang harus kalian hadapin.
Tapi kalau kalian berhasil melewati itu.
Insya Allah akan makin kuat buat kalian.
Selama masih punya cinta dan komitmen, dua hal itu aja. Insya Allah pernikahan kalian akan bertahan.
Ingat itu aja. Amin. Amin, Pak. Makasih ya, Pak. Ya udah kalau gitu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye sayang. Tadi Papa kasih resep donat yang
Andin suka banget dari dulu. Andin sekarang lagi makan. Al yang buat. Jadi Al yang Iya, Al yang buat.
Kamu kenapa sih dari tadi? Kayak lagi mikirin sesuatu. Mikirin apa?
Kira Vera sampai segitunya, Mas. Kenapa?
Bukan begitu maksud saya. Ini kan saya baru ketemu Vera itu besok. Takutnya itu ada apa-apa sama dia.
Takutnya diancam sama orang. Terus saya.
Ajak lagi, repot lagi ketemunya nanti.
Kenapa begitu? Ya nggak apa-apa.
Ya kan kamu tahu sendiri saya cari Vera itu buat apa?
Yang ada lah aku fotonya, ngapain aku simpen fotonya Vera buat apa? Saya menunggu.
Si Riza buat ngawasin si Vera supaya Veranya.
Pikir kamu gak bisa lepas pandangan ke dia kali, Mas, karena dia cantik. Apaan sih?
Cantik dari mana? Ada nggak? Ya nggak ada. Ya coba tanya siapa yang punya.
Iya, aku tanya dulu ya. Aku tanya ke Rafael, dia ya udah jangan buru-buru.
Coba ditanyain ya.
Halo, Ndin. Kak, aku boleh minta tolong nggak? Kenapa ya, Ndin? Kakak punya itu nggak fotonya?
Vera atau sosial medianya Vera? Gue sih cuma punya Lovagramnya ya, Ndi. Ntar gue liatin deh. Terus
Gue kirim ke lo, ya. Oke, makasih ya, Kak. Sama-sama, Di.
Mana udah dikirim? Belum, sabar. Nggak sabaran nih. Bukan nggak sabaran, lebih cepat lebih baik.
Iya, Mas. Ini udah ada fotonya. Udah. Kirimin ke saya. Kirimin.
Jangan macem-macem ya. Ngapain sih macem-macem?
Udah masuk, makasih ya.
Mau ketemu Riza. Biar langsung saya tugasin sebentar.
Hati-hati ya. Iya, sebentar, jangan ditarik bajunya, sobek nanti. Sebentar, sebentar.
Mas, Mas cepet balik. Sayang.
Riza, kamu ke ruang tamu sekarang ya.
Kamu ke Sentul sekarang.
ke alamat v satu blok c sembilan
ke alamat v satu blok c sembilan

Di sana ada perempuan bernama Vera.
Mantan administrasi di kampusnya Andin.
Kamu tolong jaga dia.
Awasi dia di rumah.
Kalau ada yang mencurigakan.
Tolong awasi dia.
Seharusnya Vera udah temuin HP gua.
Dan serahin HP itu ke polisi.
Sebentar lagi gue pasti bebas dari.
Hah? Biar sakit?
Terus lu bisa kabur gitu.
Jangan mimpi, bro.
Pengen gue ajar lagi?
Bunuh aja gue.
Bunuh aja gue sekalian.
Percuma kalian nyakitin gue.
Dan gue yakin.
Polisi sekarang ini sedang mencari bos lo.
Dan gua juga udah nyuruh orang.
Untuk kirim bukti.
Rekaman waktu kalian nyulik gua.
Ternyata sudah punya rekaman suara.
Yang waktu kita culik dia di rumahnya.
Dan dia sudah suruh orang.
Buat kasih bukti.
Terima kasih infonya.
Lo tetap jaga Dennis baik-baik.
Jangan sampai dia kabur.
belum kelar satu masalah
muncul di rumahnya
Muncul lagi masalah baru.
Gue harus lapor bos dulu deh.